Aksi anarkitis dilakukan warga di Kabupaten Mapi, Papua, Selasa pagi.
Masa merusak kantor Badan Kepegawaian Daerah karena kecewa terhadap hasil tes CPNS formasi 2020.
Tak hanya merusak kantor BKD, massa pun melakukan long march menuju kantor DPRD serta kantor Bupati Mappi dan sempat melakukan perusakan.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal menyatakan pasca perusakan perkantoran,
Situasi di Mappi khususnya di kota Kepi saat ini telah aman.
Petugas masih terus melakukan patroli di tempat-tempat yang dianggap rawan terjadi aksi yang sama.
Masyarakat datang ke kantor BKD melihat tentang pengumuman hasil tes daripada CPNS.
Warga masyarakat ke sana langsung melakukan pengerobekan, pengumuman, terus pengerusakan dalam perjalanan antara kantor PBI menuju kantor DPR dan kantor Bupati.
Beberapa warga melakukan atau massa itu melakukan pengerusakan.